Pengemudi taksi online yang tergabung dalam aliansi Driver Online Indonesia Aliando.
Rabu siang melakukan long march dari Patung Kuda Jalan Merdeka Selatan.
Menuju ke Istana Negara Jakarta Pusat.
Mereka menuntut bertemu Presiden Joko Widodo.
Untuk menolak Permenhub nomor 108 tahun 2017.
Melakukan aksi unjuk rasa menolak Permenhub nomor 108 tahun.
Yang mengatur tentang penyelenggara angkutan orang.
Dengan kendaraan bermotor umum tidak dalam trayek.
Selain itu, para pengemudi taksi online ini juga menuntut pembuatan ujikir.
Dan menolak pembuatan SIM A umum.
Aliando sudah pernah melakukan aksi serupa.
Karena tidak ada kesepakatan mereka melakukan aksi kembali.
Sementara di Medan, Sumatera Utara, ratusan sopir taksi online.
Berunjuk rasa menolak Permenhub nomor 100.
Di depan.
Kantor Wali Kota Medan dan kantor Gubernur Sumatera Utara.
Mereka memprotes razia yang dilakukan Dinas Perhubungan dan Polisi.
Karena peraturan Menhub masih dalam proses uji materi.
Para sopir kesal dan terganggu dengan rutinnya razia simpatik.
Yang digelar polisi dan petugas Dinas Perhubungan.
Sementara di Surabaya, unjuk rasa juga digelar oleh
Aksi ini diawali di depan kantor Gubernur Jawa Timur.
Mereka meminta audiensi dengan anggota dewan.
Paguyuban sopir ini juga sudah mengajukan judicial review.
Permenhub 108 ke Pengadilan Negeri Surabaya.
Mereka menolak Permenhub ini secara keseluruhan.
Dan menuntut pencabutan sebelum membuat aturan baru.
Pasal-pasal yang mereka tolak berkaitan dengan kewajiban ujikir.
SIM A umum, kuota, hingga penempelan stiker.
pemerintah provinsi jawa timur
Langsung saja kita bergabung dengan koresponden CNN Indonesia,
Femi Afriyadi di Jakarta dan di Surabaya.
Sudah ada koresponden Wida Subianto.
Kita ke Jakarta terlebih dahulu, kita ke Femi.
Femi, Menteri Perhubungan mengatakan bahwa tidak akan mencabut peraturan menterinya.
Apa yang akan dilakukan selanjutnya oleh para pendemo di sana?
Ya, selamat sore Punce. Hingga sore hari ini.
Sejak pukul 12 siang tadi.
Dan menyampaikan aspirasi di.

Dapatkan bahwa demonstrasi kali ini adalah demonstrasi yang keempat kalinya begitu.
Walaupun kemudian respon dari pihak-pihak yang.
Sendiri bagaimana kondisi di sini walaupun.
Cukup landai karena memang tadi sempat terjadi aksi saling dorong karena ada kesalahpahaman antara pendemo dengan petugas.
Namun ini kondisi masih bisa dikatakan cukup kondusif.
Brikade polisi dan petugas ini juga masih terus diterapkan di sini.
Sejumlah kendaraan taktis juga masih siaga begitu.
Dan yang terjadi saat ini memang jalur di Jalan Medan Merdeka Barat ini ditutup karena hampir sebagian besar para pendemo yang membawa kendaraan mereka.
Khususnya roda 4 ini memarkirkan kendaraan mereka di sepanjang jalur ini.
Kemudian ini juga menyulitkan bagi pengendara pengendara yang akan melewati jalur ini, khususnya kendaraan kendaraan pribadi lainnya.
Sementara untuk Transjakarta saat ini bisa saya katakan masih terus beroperasi.
Operasi seperti biasa. Anda bisa lihat di sebelah kiri saya ini jalur Transjakarta masih tetap dibuka seperti biasa.
Sementara untuk jalur yang ada di Medan Merdeka Utara yang berada tepat di depan Istana Merdeka Jakarta ini juga masih ditutup.
Skenario pengalihan arus lalu lintas masih terus berlangsung.
Dan satu hal yang mungkin perlu saya sampaikan adalah saat ini ada 5 perwakilan dari aliansi atau komunitas driver online ini yang sedang berada di kantor staf kepresidenan.
Yang tentu ini dipimpin oleh Muldoko.
Di mana ada proses mediasi secara persuasif yang saat ini berlangsung di sana.
Kita belum bisa mengupdate apa kemudian opsi ataupun juga solusi yang dilahirkan dari pertemuan yang sedang berlangsung saat ini.
Kita masih menunggu perwakilan tersebut memberikan konfirmasi, begitupun juga dari pihak istana begitu.
Dan ini juga yang membuat mereka masih terus bertahan hingga saat ini di sini.
Kita tahu bahwa Permenhub 108 ini memang menjadi tuntutan atau hal yang mereka inginkan agar Permenhub ini dicabut sebelum kemudian aturan-aturan baru yang sesuai dengan keinginan mereka ini bisa dibuat kembali.
Inilah yang masih terus menjadi polemik.
Namun kemudian bisa kita katakan bahwa pemerintah memiliki persentase kecil sekali atau hampir bisa dikatakan Permenhub 108 ini tidak bisa dicabut.
Karena memang ini dilihat dari berbagai
Aspek dari berbagai kajian dengan melibatkan seluruh pihak bahwa kemudian aturan ini tentu dilihat dari aspek bisnis.
Tidak ada kemungkinan memonopoli ataupun menguntungkan salah satu pihak saja, baik taksi konvensional ataupun juga taksi online.
Inilah yang kemudian digarap serius dan ini yang memungkinkan bahwa peraturan seperti ini dianggap sudah pas dan bisa mengakomodir kebutuhan-kebutuhan atau kepentingan bisnis.

Tadi juga salah satu koordinator aksi mengatakan bahwa jika ini tidak berhasil saat ini tentu akan ada demo demo berikutnya.
Dan juga kemudian akan ada langkah untuk bermediasi dengan pihak parlemen begitu, dengan Komisi 5 tepatnya.
Ini tadi pagi surat sudah dilayangkan.
Apakah kemudian langkah ini akan ditempuh di kemudian hari jika apa yang mereka lakukan ini tidak berhasil atau dianggap belum cukup mengakomodir keinginan mereka?
Kita akan tunggu seperti apa nanti perkembangannya, Punca.
Jakarta kita bergeser ke Surabaya, ada Wida di sana.
Selamat sore, Wida. Jika di Jakarta sudah ada mediasi antara pendemo dengan pihak dari regulator, bagaimana dengan di Surabaya, Wida?
Jadi kita ingin menunjukkan hal yang berbeda dengan Jakarta.
Jadi meskipun aksi yang dimulai sejak tadi pagi ini diikuti lebih dari 2.000 driver online.
Juga 200 kendaraan yang diikut sertakan dalam aksi ini.
Di mana aksi ini juga dilakukan di dua tempat.
Pertama di gubernuran atau di kisaran kantor pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Kemudian di tempat saya berada saat ini di depan kantor Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Provinsi Jawa Timur.
Namun seperti Punca bisa lihat, aksi ini sudah bersih, sudah clear.
Baik dari para peserta aksi, kemudian juga dari pihak kepolisian yang tadi mengamankan ini sudah meninggalkan lokasi ini.
Yang mereka sampaikan ini sudah diterima oleh pihak pemerintah provinsi, kemudian kepolisian dan juga DPRD.
Meskipun penerimaan mereka ini tidak serta-merta diterima langsung misalnya untuk pemerintah provinsi ini dengan gubernur.
Namun dari perwakilan bagian hukum, kemudian dari Dinas Perhubungan.
Kemudian juga untuk di DPRD ini tidak ada anggota dewan yang berhasil ditemui.
Namun surat rekomendasi mereka ini diserahkan langsung ke Sekwan atau Sekretaris Dewan.
Namun begitu mereka sudah menyampaikan.
Apa saja aspirasi yang disampaikan oleh Forum 142 Driver Online menggugat?
Ini artinya adalah 14 Februari atau hari ini adalah mereka tetap untuk menolak Permenhub 108 tahun 2017.
Poin-poin yang dirasa mereka memberatkan dalam Permenhub ini di antaranya adalah kewajiban untuk mendapatkan SIM A umum.
Kemudian kewajiban dalam ujikir, di mana di situ mereka menilai ada pembiayaan yang cukup besar untuk setiap driver online harus keluarkan.
Ketika melakukan uji.
ketika melakukan ujian
Kemudian juga adanya pembatasan driver online di Provinsi Jawa Timur sebanyak 4.000.
Ditambah lagi aturan lain yang menurut mereka memberatkan di dalam yang ketika mengikuti Permenhub 108 tahun 2017 ini.
Namun begitu ketika sudah diterima oleh beberapa perwakilan.
Setidaknya dalam hal aksi simpatik yang dilakukan oleh Dinas Perhubungan ini mereka menyatakan masih ada kompromi.
Dan inilah yang membuat ribuan driver online yang
Hari ini melakukan aksi di Surabaya ini membubarkan diri.
Namun mereka tidak menutup kemungkinan untuk melakukan aksi lagi.
Oke baik, terima kasih Wida Subianto dan sebelumnya ada Femi Afriyadi.